Melambungnya harga bahan pokok di tengah lesunya ekonomi akibat pandemi membuat masyarakat kian tercekik.
Setelah minyak goreng langka di pasaran, kini giliran harga daging hingga cabai yang merangkak naik.
Lalu mengapa kondisi ini terjadi jauh sebelum siklus tahunan seperti jelang Ramadan dan apa strategi pemerintah untuk segera menstabilkan harga?
Untuk membahasnya sudah hadir lewat sambungan Zoom, Dirjen Perdagangan Dalam Negeri Kemendag,
Oke Nurwan dan ekonom senior Rizal Ramli.
Selamat malam Pak Oke, selamat malam Pak Rizal.
Selamat malam, Mbak Eva.
Saya ke Pak Oke dulu. Pak Oke, ini berbagai harga kebutuhan pokok ini bergantian naik.
Mulai tadi di awal tahun, mungkin bahkan sebelum tutup tahun tahun lalu begitu ya, minyak goreng naik.
Kemudian ada juga harga kedelai, harga daging, lalu harga cabai, harga bawang.
Apakah memang pemerintah sulit untuk melakukan pengendalian harga, Pak Oke?
Ini kaitannya dengan pengendalian harga.
Sebetulnya secara umum kebutuhan pokok relatif stabil.
Komoditi-komoditi yang menjadi perhatian dalam waktu dekat ini, terutama dalam rangka persiapan Lebaran, dan cukup signifikan.
Yaitu ada beberapa di antaranya bawang merah.
Cabai merah keriting, cabai merah besar, cabai rawit merah, kedelai, daging, itu ada beberapa yang memang termasuk minyak goreng.
Tapi minyak goreng itu tinggal kebijakannya sudah berjalan, tinggal implementasinya di lapangan masih banyak beberapa kendala yang harus dibereskan.
Ada beberapa hal seperti bawang merah naik saat ini hampir 20%, cabai merah keriting.
Cukup tinggi juga di atas 40% gitu kan.
Kedelai naik sampai saat ini adalah 7,5% lah kurang lebih di tingkat pengrajinnya.
Dan tentunya beberapa hal yang menyebabkan hal ini, terutama tadi cabai merah dan bawang merah.
Ini disebabkan lebih karena tanaman di sentra produksi banyak yang rusak akibat curah hujan yang tinggi saat panen.
Sehingga produktivitasnya turun sekitar cukup dalam, hampir 50%.
Hal ini menyebabkan harga bawang merah berada di atas harga acuan Rp32.000.
Baik, tapi kemudian kalau kemudian dijabarkan oleh Pak Oke data-data tadi artinya saat ini stabil, stabil naik begitu ya Pak Oke ya?
Karena kan kita tidak bisa menutup. Kalau yang.
Kalau saya sebut untuk bawang merah dan cabai merah ini.
Cabai itu lebih banyak dikarenakan kondisi hujan yang memang kita perkirakan harusnya berakhir curah hujan yang tingginya itu di Februari.
Ternyata bergeser ke Maret.
Sehingga itu kan di luar kendali pemerintah dalam hal ini.
Dalam hal ini adalah faktor alam yang tidak bisa kita kendalikan.
Tetapi pada dasarnya, khususnya misalnya bawang merah.
Yang kita akan menghadapi masa paceklik, kami sudah persiapkan bersama Kementerian Pertanian untuk kesiapan pasokan pada puasa dan Lebaran.
Kalau cabai merah tadi ini mudah-mudahan begitu bulan atau curah hujan sedikit.
Produksinya bisa kita tingkatkan lagi.
Sehingga untuk puasa dan Lebaran ini bisa tetap kita amankan.
Tapi kalau kedelai itu adalah kita pastikan ketersediaan pasokannya.
Karena ketersediaan pasokan ini menjadi penting.
Karena ada 150 ribu UMKM pengrajin tahu tempe yang sangat tergantung dari ketersediaan bahan baku.
Supaya pengrajin tahu tempe tetap bisa melanjutkan kegiatan usahanya adalah ketersediaan pasokan.
Sementara itu pemerintah melakukan juga komunikasi publik, edukasi publik.
Ada kemungkinan, ada indikasi karena kenaikan harga ini untuk kedelai ini bisa melampaui puasa dan Lebaran.
Maka sudah kita informasikan ada kemungkinan kenaikan harga di tempe.
Manakala di tingkat pengrajin.
Harganya mencapai 12.000, maka tempe akan naik Rp300.
Sementara per potongnya tahu akan naik Rp50.
Sudah kita komunikasi. Oke.
Artinya kebijakan yang kemudian dilakukan oleh pemerintah ini sifatnya sektoral.
Jadi apa yang kemudian terjadi di lapangan?
Lalu pemerintah kemudian memberikan reaksi begitu ya terhadap apa yang terjadi.
Begitu ya, Pak Oke?
Ya, reaksi pertama.
Yang kami pastikan adalah keberlanjutan usaha 150 ribu UMKM.
Karena pada saat kemarin mulai kenaikan yang mulai tinggi.
Importir sudah ragu-ragu untuk melakukan ngelok harga dan memastikan importasi terjadi.
Karena dikhawatirkan pengrajin tahu tempe tidak akan membeli.
Itu yang justru situasinya akan menjadi kritis bagi kita.
Manakala importasi tidak melakukan.
Importir tidak melakukan import.
Artinya ketersediaan kedelai.
Karena tidak bisa dipasok dari produksi nasional.
Itu menjadi kritikal karena tadi 105, kalau ini tidak tersedia 100.
Ribu pengrajin tahu tempe tidak bisa melanjutkan usahanya.
Sehingga apa yang kami lakukan adalah pastikan dulu ketersediaan.
Supaya pengrajin tahu tempe tetap bisa melanjutkan usahanya.
Sekarang saya ke Pak Rizal.
Pak Rizal, kalau kemudian tadi kita sudah mendengarkan kurang lebih.
Mungkin sebagian gitu ya dari strategi pemerintah untuk melakukan stabilisasi keadaan.
Baik itu dari ketersediaan ataupun juga dari harga.
Anda punya catatan apa dari sini?
Sudah cukupkah kemudian apa yang dilakukan pemerintah?
Catatan Anda apa saja?
Cukup mah udah selesai masalahnya, Pak.
Jadi harus ada dua masalah.
Satu masalah barang yang berlimpah atau abundance.
Contohnya adalah sawit.
Indonesia itu eksportir CPO paling besar di dunia.
Ngatur gitu aja nggak bisa, ya kan?
Karena jatah domestik pasti dipakai untuk ekspor karena lebih menguntungkan.
Jadi masalah abundance itu berbeda dengan
Approach-nya juga solusinya harus beda.
Nah, kalau masalah scarcity, misalnya kedelai.
Karena produksi kita hanya 240 juta ton per tahun.
Kebutuhannya hampir 2,5 juta ton.
Nah, ini udah lama terjadi.
Dan sayangnya sejak pemerintahan Jokowi tidak ada rencana.
Kedelai itu beda dengan bawang putih.
Bawang putih hanya bisa ditanam di lokasi tertentu.
Misalnya di Brebes.
Tapi yang namanya kedelai.
Itu bisa ditanam di mana bisa ditanam jagung.
Jadi sebenarnya nggak ada masalah.
Cuman kebijakannya tidak mendukung peningkatan produksi oleh petani.
Contohnya harga beli kedelai dari petani hanya 5.000.
Harga di retail oleh apa namanya nih kedelai itu hampir 11.000 kedelai ex import.
Nah, yang kedua adalah produktivitas.
Produktivitas kedelai di Indonesia sangat rendah.
Hanya 1,5 sampai 1,6 ton per hektar.
Negara yang paling unggul tanam kedelainya adalah Brazil dan Argentina.
Lebih dari dua kali Indonesia.
Nah, ini 7 tahun pemerintah Jokowi.
Tidak ada upaya untuk meningkatkan kualitas bibit.
Sehingga produktivitas bisa dinaikkan dua kali.
Dan yang kedua, tidak ada insentif untuk petani lokal.
Sehingga mereka untung dari nanam kedelai.
Sehingga akhirnya justru.
Ada masalah import.
Kalau itu sih nggak perlu pemerintah yang canggih.
Itu mah pedagang aja suruh kerjain itu.
Nah, sayangnya policy untuk memperbesar supply.
Baik kedelai dan lain-lain.
Itu nyaris nggak ada.
Jadi kembali Eva harus dipisahkan.
Satu masalah melimpah atau abundance.
Itu aja nggak bisa.
Pemerintah kendalikan sehingga harganya murah.
Udah 3 bulan lebih nih.
Masalah masih ada aja.
Saya dulu selesaikan kurang dari satu bulan.
Masalahnya yang sama.
Yang kedua adalah.
Tidak ada policy dan kebijakan.
Swasembada dan produksi di dalam kedelai.
Terutama dalam kualitas bibit yang rendah.
Insentif untuk petani yang menguntungkan.
Oke, dengan kata lain kebijakan.
Kemudian yang sudah di.
Diluncurkan begitu ya.
Kemudian juga tidak tepat sasaran begitu.
Eva, kalau solusinya selalu import-import.
Ini mah pejabat paling doyan.
Karena itu ada kickback ya.
Kita nggak akan bersuasembada.
Nah, yang kedua adalah.
Fokus kebijakan harus meningkatkan produktivitas.
Dan kenaikan petani di dalam komoditi itu.
Apakah itu jagung,
Apakah itu tebu.
Atau apakah itu kedelai.
Oke, silakan ditanggapi kalau begitu Pak Oke.
Soal solusi pemerintah yang.
Saya kan dari Kementerian Perdagangan.
Jadi saya itu tentang ketersediaan stok.
Dan stabilisasi harga.
Jadi memang saya pahami.
Kalau itu kebijakannya adalah.
Di hulunya harus menjadi swasembada.
Tentu saya tidak bisa berkomentar untuk itu.
Tetapi posisi Kementerian Perdagangan itu adalah tadi.
Memastikan ketersediaan bahan baku.
Bagi 150 ribu.
Pengrajin tahu tempe.
Saat ini kalau pengrajin tahu tempe ini tidak tersedia,
Dan kalau memang pasokan lokal tidak tersedia,
Kan senang impor, tetapi.
Saya harus pastikan tersedia.
Karena tadi kelanjutan usahanya.
Apalagi mengancam mereka kalau tidak bisa
Melanjutkan usahanya di tengah.
Menghadapi puasa dan Lebaran.
Tentu menjadi kritis bagi saya.
Tentunya saya harus mengambil sikap.
Jadi bukan karena saya harus importasi.
Dan selama ini.
Tidak ada pengaturan dari pemerintah.
Mengatur kepada mekanisme pasar.

Yang tadi seperti disampaikan ke Pak.
oleh Pak Rizal.
Diserahkan kepada pelaku usaha.
Tidak ada pengaturan dari pemerintah.
Tetapi yang pasti pada saat itu.
Yang saya konsultasikan adalah masalah ketersediaan.
Mulai ragu-ragu dengan tingkat harga kedelai yang sudah tinggi.
Karena ketersediaan inilah yang penting.
Karena bagaimana kita mengkonversi pengrajin tahu tempe yang
Yang pengetahuannya adalah memproduksi tahu dan tempe.
Soal ketersediaan pasokan nasional tadi disampaikan.
Kalau dari angka Pak Rizal Ramli itu.
Dan itu mendekati kebenaran.
Karena saya juga.
Dan dikonfirmasi oleh Kementerian Pertanian.
Produksi saat ini pun menurun.
Kedelai petani itu.
Lebih banyak menggunakan sebagai tanaman sela.
Setelah jagung, setelah kebun-kebun.
Yang lain untuk memperbaiki untuk hara.
Mereka tidak fokus untuk bertanam kedelai.
Begitu harga kedelainya juga sebagai tanaman selah.
Oleh para petani itu dipakai hanya untuk.
Memperbaiki unsur hara.
Dan nilai tambahnya pun.
Atau nilai NPL dari.
Atau apa, bukan NPL.
NTP, nilai tukar petani dari kedelai ini.
Tidak menguntungkan bagi petani.
Sehingga insentifnya kurang.
Baik, jadi artinya tidak sesimpel itu begitu ya.
Memang kebijakan impor itu harus dilakukan.
Karena memang sudah mendesak begitu.
Itu selalu kayak begitu.
Kalau Departemen Perdagangan.
Selalu fokusnya import-import.
Memang harus diintegrasikan kebijakan perdagangan dan impor.
Dengan kebijakan produksi Departemen Pertanian.
Itu tanggung jawab dari Menko Perekonomian.
Cuman Menko Perekonomiannya.
Sibuk kampanye kiri kanan.
Justru yang tanggung jawabnya.
Ini nggak dikerjain.
Tugas dia buat koordinasi.
Buat merumuskan kebijakan.
Yang tujuannya untuk meningkatkan produksi.
Apa namanya nih.
Kedelai atau menghadapi musiman atau cuaca.
Itu kan tugasnya menteri koordinator.
Dan ini tidak terjadi.
Karena ini udah 3 bulan loh.
Nggak lucu amat masalah begini nih.
Nggak beres-beres 3 bulan lebih.
Sebetulnya sinkronisasi kebijakan antar lembaga ini bagaimana sebetulnya?
Kalau tadi Pak Rizal menggarisbawahi soal.
Bagaimana kemudian melakukan dirijenisasi begitu.
Kondisi di lapangan.
Khusus bahan pokok dan penting.
Saya kira saya perlu sampaikan juga keseriusan pemerintah.
Dan apa yang disampaikan Pak Rizal Ramli.
Kuncinya koordinasi ini menjadi penting.
Sehingga ada keputusan pemerintah.
Dengan terbitnya Perpres 6.
enam tahun dua ribu dua puluh satu
Di mana beberapa komoditi atau pokok, bahan pokok.
Langsung ditangani sebuah lembaga yang disebut Badan Pangan Nasional.
Fungsi koordinasi dan sebagainya itu yang harus lebih.
Karena kan bahasanya kadang-kadang.
Data penggunaan data yang berbeda. Dan
Dan kalau sekarang saat ini di.
Secara struktural ditangani.
Langsung oleh setingkat menteri Badan Pangan Nasional.
Tentunya itu akan terjadi perubahan struktural.
Tentang penanganan barang pokok di Indonesia.
Artinya dengan dibentuknya satu badan.
Kemudian kita juga tahu.
Upaya pemerintah sebetulnya sudah cukup banyak.
Membentuk tim dan lain sebagainya.
Serta juga aturan-aturan, peraturan dan kebijakan sudah dikeluarkan untuk.
Kita kembali ke topik saat ini.
Yaitu mengendalikan harga kebutuhan pokok.
Tapi faktanya harga kebutuhan pokok masih belum bisa dikendalikan begitu.
Pak Rizal, Anda melihat problemnya di mana kalau begitu?
Ini upaya sudah banyak yang dilakukan.
Itu kan sering kita ada masalah kita bikin badan baru, tim baru.
Wong selama zaman Pak Harto, zaman kami.
Itu kan fungsinya Menko Perekonomian.
Buat koordinasi, merumuskan policy.
Baik pada level sektoral, pertanian, dan departemen yang lain.
Dan Departemen Perdagangan.
Termasuk memverifikasi mana data yang paling benar.
Karena mohon maaf, biasanya Departemen Pertanian sering melebih-lebihkan data produksi.
Departemen Perdagangan dan Bulog sering maunya impor.
Jadi dia naikin gitu.
Nah, itu harus ada titik tengah.
Itu tugasnya Menko Perekonomian.
Mana datanya yang benar.
Dan apa policy yang bisa mencapai target nasional.
Yaitu swasembada di dalam beberapa kebutuhan pokok.
Jadi solusi masalah itu bukan bikin badan baru lagi.
Ngangkat menteri lagi, ngangkat wakil menteri lagi.
The problem kualitas dari pejabat yang ambil keputusan ini tidak memadai.
Oke, jadi seharusnya kita bisa memaksimalkan apa yang kemudian sudah ada begitu ya.
Salah satu kemudian yang akan dihadapi masyarakat adalah
Dan ini juga sudah disampaikan oleh Presiden Jokowi.
Soal bagaimana keadaan kondisi global yang nanti akan berpengaruh terhadap harga komoditas.
Bagaimana kemudian antisipasinya? Kita akan bahas sesaat lagi.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Pak Oke, pekan ini Presiden Jokowi mengatakan bahwa masyarakat ataupun kita semua harus berhati-hati.
Karena dengan keadaan kondisi yang terjadi di Ukraina akan berpengaruh terhadap Indonesia.
Dan kita harus berhati-hati karena akan ada sejumlah harga bahan komoditi yang akan naik.
Bagaimana kemudian menerjemahkan ini dan bagaimana strategi pemerintah untuk mengantisipasi ini?
Ya, yang pertama ini.
Pertama, pengaruhnya tentunya adalah bahan pokoknya yang kita lihat itu akibat Ukraina dan Rusia ini.
Memang ada di nanti pasokan minyak nabati dunia akan terganggu.
Tepung juga bermasalah.
Dan ada kemungkinan tambahan, misalnya salah satunya adalah krisis energi.
Yang saat ini sedang berjalan.
Tetapi dengan adanya perang tentu memperburuk potensi yang terjadinya.
Sehingga memang beberapa kita antisipasi.
Kalau kemarin saya membicarakan masalah ketersediaan harga kedelai ini.
Kenaikan harga itu akan mencapai puasa dan Lebaran.
Dan diperkirakan bulan Juni akan mulai turun kembali.
Tentu ini akan terjadi perubahan.
Nah, ini yang sedang kita monitor terus sampai ke arah mana.
Sehingga beberapa hal yang sudah kami siapkan.
Di antaranya misalnya bagaimana membantu pengrajin tahu tempe untuk menekan biaya produksi.
Misalnya dengan membantu LPG.
Penguatan kapasitas dan sebagainya.
Atau dari teknologi.
Pembuatan tahu tempenya.
Tepung mungkin juga akan ada pengaruh.
Nah, kaitan lainnya yang pasti adalah tadi.
Karena di Ukraina itu juga adalah pemasok soybean.
Tentu ini akan berpengaruh pada pasokan minyak nabati.
Sehingga kemungkinan akan terjadi.
Nah, terkait minyak goreng.
Kebetulan dengan paket kebijakan.
Permendag 06 dengan Permendag 08 itu.
Artinya minyak goreng sudah dilepaskan dari harga CPO internasional.
Dengan kebijakan DMO dan DPO.
Sekarang terakhir ke Pak Rizal.
Pak Rizal, kalau kemudian masyarakat saat ini nanti akan menghadapi begitu ya.
Saat ini harga beberapa bahan kebutuhan pokok masih naik.
Lalu nanti di depan mata kita.
Juga akan menghadapi ada beberapa bahan komoditi yang akan naik.
Menurut Anda, apa yang kemudian paling dibutuhkan?
Dalam melakukan pengendalian harga dan mengantisipasi kenaikan-kenaikan harga ini?
Eva, 2,5 tahun yang lalu.
Kami mengeluarkan rilis.
Bahwa baik karena COVID dan hal-hal lain.
Harga pangan dunia akan naik.
Oleh karena itu kami minta pemerintah melakukan pergeseran strategis anggaran.
Agar hanya fokus ke tiga hal.
Satu, bagaimana memerangi COVID.
Kedua, memberikan bantuan buat rakyat yang kena COVID.
Dan yang ketiga, naikkan produksi pangan.
Menggunakan istilah kami dalam pidatonya setelah itu.
Bahwa perlu perubahan anggaran strategis.
Tapi begitu angka-angkanya keluar.
Iya kan? Nggak ada bedanya.
Karena menterinya tetap aja jor-joran pengeluaran ini, pengeluaran itu.
Tidak ada refocusing daripada anggaran.
Nah, ini memang rakyat kita lagi susah banget.
Karena digebuk dua kali.
Satu oleh kelangkaan.
Komoditi yang tadi.
Mulai dari kedelai,
Sebagainya. Dan yang kedua, kenaikan yang dipicu.
Oleh kebijakan pemerintah.
Yaitu karena pemerintahnya anggarannya kan bolong.
Tapi pengeluarannya masih ugal-ugalan, jor-joran.
Nah, itu hanya bisa ditutupi kalau dinaikkan harga gas.
Dinaikin harga BBM, dinaikin harga listrik.
Dinaikin BPJS, dinaikin pajak.
Jadi rakyat kita ya akan digebuk dua kali.
Satu, karena kelangkaan dan harga-harga komoditas ini.
Yang kedua, oleh kebijakan pemerintah sendiri.
Itu yang lebih dahsyat dampaknya.
Ketimbang perang di Ukraina memang ada dampaknya.
Itu dari sana.
Problem rakyat kita, daya belinya kepukul dua kali.
Ya, ini yang menurut saya harus diubah dalam pengertian.
Fokus dulu, jangan lagi pengeluaran ibu kota baru.
Triliun, pakai dulu itu.
Buat membuat daya tahan rumah tangga dan rakyat kita lebih baik.
Oke, jadi ada catatan begitu ya di politik.
Pak Rizal, Pak Oke, kita tunggu sama-sama bagaimana kemudian langkah yang segera efektif.
Untuk segera mengatasi agar masyarakat ini berhenti menjerit karena kenaikan harga.
Pak Oke dan juga Pak Rizal, terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Newscast.
Selamat malam dan salam sehat selalu.
Terima kasih Eva, terima kasih Pak Oke.
Terima kasih, Pak Rizal. Terima kasih.